Dalam rangka memperingati Hari Ikan Nasional, Menteri Kelautan dan Perikanan RI Susi Pudjiastuti mengkampanyekan gemar makan ikan kepada masyarakat pada Minggu pagi di Plaza Timur, kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta.
Susi juga menghimbau masyarakat untuk tidak memakai plastik sekali pakai, mengingat laut Indonesia saat ini sudah semakin dipenuhi dengan sampah plastik.
Peringatan Hari Ikan Nasional dimanfaatkan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujastuti untuk mengampanyekan gemar memakan ikan kepada masyarakat.
Kampanye gemar memakan ikan ini digelar bertepatan dengan acara peluncuran Seafood Lovers Milenial yang digelar sebuah komunitas pecinta kuliner ikan di Plaza Timur GBK pada Minggu pagi.
Kampanye gemar makan ikan yang dilakukan Susi bertujuan agar masyarakat lebih sering mengonsumsi ikan karena memiliki protein yang tinggi. Berdasarkan data statistik, tingkat
kampanye gemar makan ikan yang dilakukan susi bertujuan agar masyarakat lebih sering mengonsumsi ikan karena memiliki protein yang tersisa
Sampah plastik terbesar kedua di dunia juga mendapat perhatian Susi. Susi juga turut menyuarakan agar masyarakat mengurangi memakai plastik sekali pakai. Selain masa urai yang mencapai ratusan tahun, sampah plastik juga dapat merusak ekosistem air dan membunuh ikan di laut. Peraturan yang akan dibuat dari... Peraturannya sudah ada Perpres, saya lupa nomornya, tapi sudah ditandatangani Pak Presiden tahun ini, 2018. Sudah ada rencana aksi nasional penanganan sampah plastik di laut, sudah ada. Sudah semua KL punya tugasnya masing-masing.
Sebagai pribadi, sebagai menteri, kita semua, Anda semua sebagai warga negara harus membuat ini sebagai program nasional negeri kita.
Selain itu, Menteri Susi juga membagikan 2.000 paket nasi bakar ikan dan olahan ikan lainnya kepada masyarakat.
Warga Jakarta yang berada di sekitar GBK terlihat antusias mencicipi berbagai olahan ikan yang disediakan secara gratis.
Budi Tanjung, Jakarta.